Beralih ke informasi lainnya, Wakil Presiden Republik Indonesia Kiai Haji Maruf Amin.
Meresmikan 6 rumah ibadah di lingkungan universitas swasta di Jakarta Selatan.
Wakil Presiden berharap toleransi antar umat tercipta di lingkungan kampus.
Kiai Haji Maruf Amin menyambut baik ide untuk pertama kalinya kampus memiliki 6 rumah ibadah sekaligus.
Mulai dari masjid, gereja Katolik dan Protestan, vihara, kelenteng hingga pura.
Peresmian kali ini juga dihadiri oleh Menteri Agama Yakut Kholil Qoumas.
Serta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Wakil Presiden berharap rasa persatuan dan kesatuan antar umat beragama dapat lebih tertanam dan memudahkan kerjasama lintas agama.
wakil presiden berharap rasa persatuan dan kesatuan antarumat beragama dapat lebih tertanam dan memudahkan kerjasama lintas agama